Saya ya, Bu. Udah, ini lebih dari cukup. Sekarang Ibu pergi. Pak, saya bukan pengemis, saya bukan minta uang. Bapak jangan menghina.
sampai jumpa di video selanjutnya

Kamil ya. Tapi, aduh, kok perasaanku jadi begini? Kok perasaanku pengen banget ketemu dia.
Harus kasih makanan ini ke siapa ya? Aku yang pesen makanan itu. Sat? Andre? Ini uangnya. Makasih udah nganterin ya. Maaf kalau kamu kira yang pesan itu Satria. Tapi ternyata aku. Tunggu, Dre.
Maksud aku bukan gitu. Aku cuman gak berani berharap kalau kamu yang mesen makanan itu.

Bisa ngehandle. Maaf, Pak. Udah, kasih uangnya lalu suruh dia pergi. Baik, Pak. Ibu, maaf, Bu. Ya. Ibu mau ketemu siapa? Maaf, Pak. Apa betul ini kantornya Nak Satria, Pak? Betul. Bisa saya ketemu Pak Satria? Satria. Ada apa ini? Maaf, Bu. Ibu ini mau ketemu dengan Pak Satria. Ah, Bu, di kantor ini tidak boleh masuk sembarangan. Ibu sudah janji? Belum, Bu. Tapi betul kan, Bu, ini kantornya Nak
Satria, Bu. Boleh saya ketemu? Iya. Betul, ini kantor cucu saya Satria. Tapi ibu ada perlu apa? Aduh. Aduh. Ya Allah, Ibu. Ibu, maaf Ibu. Ibu. Maaf, saya nggak sengaja, Ibu. Maaf. Saya ada meeting, ibu malah kotori baju.
Saya. Bawa dia pergi. Ya, Bu. Mau ikut saya, ikut, ikut. Saya mau ketemu Nak Satria, Pak. Ikut saya, Bu. Maaf. Saya mau ketemu Nak Satria. Tunggu, tunggu, tunggu. Ada apa ini? Maaf, Nak Satria. Tadi nenek muntahin darah ke baju nenek Nak Satria. Demi Allah, Nak Satria ndak

Ada apa sih, Nek? Lu lihat muntahnya di baju nenek. Kotor kan? Ya udah tinggal diganti aja, Nek. Nggak usah marah-marah, udah dong. Udah nih. Mau pergi ya? Ya. Maafin.
Saya ya, Bu. Udah, ini lebih dari cukup. Sekarang Ibu pergi. Pak, saya bukan pengemis, saya bukan minta uang. Bapak jangan menghina.
sampai jumpa di video selanjutnya
Jangan bikin keributan di rumah orang. Udah nih cari gara-gara aja. Apalagi sih, Bu? Hah? Udah, Ibu nih ganggu.
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Sih, Nek? Nenek sampai samperin saya ke kantor, memang ada masalah penting. Nak, saya mohon, tolonglah saya, Nak. Saya tahu kamu ini orang baik.
Berikan mata itu pada cucu saya, Nak. Saya nggak tega. Cucu saya sudah putus asa, Nak. Tolong, tolong saya. Saya nggak tahu berapa lama lagi.